Jadi tidak mudah kita mengatakan ya. Kadang-kadang tantangan pekerjaan itu bahwa petugas kita, kan itu kan tanggung jawab tingkat di atas itu Kadipas harus apa namanya, melakukan sidak, melakukan ini, monitoring, evaluasi, itu protapnya.
Maka saya katakan oke, kita terima itu. Sekarang saya sudah perintahkan dirjen, kalau dirjennya lagi yang nanti yang keblinger ya udahlah pastilah dia terbang lagi kan.
Tidak mungkin lagi Kakanwil lagi yang apa. Maka tugas ini saya sudah kasih beritahu kemarin kepada jajaran, hati-hati, inilah momen kita untuk bersih-bersih dan jangan menjadi seperti keledai lagi.
Ya. Dulu kan narkoba, kita coba tekan, tekan, tekan terus. Kita introdusir program industri. Ya. Ya, yang ini barangkali kelupaan atau bagaimana, kita anggap sudah jalan seperti apanya.
Bobol. Tapi ini betul-betul saya harus akui itu memalukan. Saya stres.
Dalam artian kebangetan banget nih gitu. Betul kalau itu harus saya akui. Saya akui ya, kebangetan.
Udah nggak bisa ditolerir lah. Maka saya katakan ini protap harus jalan. Kalau protap jalan, SOP jalan, tidak mungkin kejadian. Itu saja. Jadi masalah integritas.
Nah, itu sebabnya adik-adik ya, saya barangkali ada di antara kalian yang pernah ikut saya atau.
Saya sudah berkeliling ke 17 provinsi, ada harapan saya yang besar untuk kami menerima sipir penjara 14.000.
Secara pribadi saya langsung bertemu dengan mereka untuk menguatkan integritas mereka.
Sudah 17 provinsi saya bertemu dengan mereka. Secara langsung meminta anak-anak yang muda yang kita terima ini, yang cerdas, yang kita terima tanpa uang sepeser pun, ya, yang pintar-pintar, yang penting tinggal integritasnya.
Jadi ini yang saya katakan mereka aset baru, darah segar baru untuk pembinaan lapas kita, penjagaan lapas kita ke depannya. Ya.
Jadi apa yang mau disampaikan soal revitalisasi arah saya sudah perintahkan pada waktu sudah berapa bulan diangkat?
Enggak, sekarang sudah berapa bulan jadi dirjen?
Baru 2 bulan.
Waktu dia diangkat sama.
Sesdijen saya panggil berdua.
Kamu susun roadmap, kamu susun revitalisasi karena di semua.
Di semua Kemenkumham ini yang menjadi buat pening kepala itu adalah lapas.
Sekarang imigrasi kita udah semakin oke, kita banyak mendapat penghargaan dalam pelayanan publik, AHU dan lain-lain.
Nah, saya katakan kepada beliau, buat roadmap, buat konsep revitalisasi, ini berbahaya.
Masalah narkoba. Dan yang terakhir ini kami sedang mendesain kembali tentang lapas super maximum security untuk Tipikor yang sekarang banyak, bukan Tipikor.
Napiter teroris yang sekarang ditangkapi banyak banget, yang membuat kami harus berpikir keras untuk menempatkan mereka di mana, ya, terutama di Nusa Kambangan, sedang dalam proses ongoing.
Hari Jumat saya ke Nusa Kambangan ya, untuk melihat persiapan itu.
Nah, kita kebobolan di salah satu tempat kecil yang seharusnya menjadi pengawasan kita.
Itu dia persoalannya.
Itu dia persoalannya.
Padahal itu apa?
Sukamiskin kan hanya satu lapas kecil aja.
Lapas yang dibandingkan yang lain.
Lebih besar Cipinang, lebih besar Medan, lebih besar itu isinya di dalam.
Tapi orangnya di dalam itu.
Duitnya banyak ya, Pak.
Sedikit apanya, kualitasnya top itu aja.
Jadi sekali lagi adik-adik terima kasih ya. Saya mengapresiasi tanpa kritik dari masyarakat, tanpa ini kita tidak bisa mengkoreksi.
Sejak dulu memang persoalan ini persoalan klasik, tetapi kita harus berhenti untuk membela diri, untuk mencari apologi untuk soal ini.
Itu betul-betul sudah kebangetan.
Baik Bu Dirjen, saya silahkan kalau ada pertanyaan tentang apa yang kemarin, saya tinggalkan karena saya ada rapat dan tamu di atas.